Sekarang banyak orang susah.
Makanya banyak yang jadi jahat.
Ya.
Kamu diem di dalam rumah aja.
Jangan duduk di teras.
Sayang kalau muka kamu yang sudah dipesel.
Kejemur sinar matahari lagi.
Mang Pipit udah total nggak bisa kerja lagi.
Sebetulnya mah masih bisa.
Biar istirahat aja.
Menikmati hari tua.
Buat kebutuhan sehari hari.
Ya dari saya.
Gak mau nyusahin katanya.
Tapi anak anaknya yang harusnya inisiatif.
Bukan gak inisiatif.
Kalau ke anak anaknya nggak mau minta.
Gak mau nyusahin.
Saya yang inisiatif.
Kan saya pernah cerita.
Waktu saya kecil.
Jang, kamu lagi di mana?
Di rumah terus sendirian.
Nanti pulang kerja saya ke sana.
Saya mau kerja lagi.
Saya bosen diam di rumah aja.
Kan kondisi Kang Pipit udah nggak mungkin.
Buat kerja jadi security lagi.
Saya mau jadi mandor.
Jadi mandor di mana?
Di tempat kamu.
Di tempat Kang Mus.
Di pabrik kecimpring.
Kan kerjanya nggak ada shift malam.
Baiklah kalau begini.
Bukan baiklah kalau begini.
Baiklah kalau begitu.
Kang Pipit pengen kerja di sini.
Ikut bikin kicimpring?
Atau jadi bagian marketing?
Mau jadi mandor katanya.
Di sini makan gak ada mandor.
Di bawah Kang Mus ada kamu.
Gimana kebijaksanaan Kang Mus aja nanti.
Gobernya udah datang.
Aku pulang dulu ya.
Habis ngantar penumpang.
Saya mau tanya-tanya.
Saya kan mau jual makaroni.
Gampang, tinggal daftar aja.
Kan barusan udah dikasih tahu.
Gampang, tinggal daftar aja.
Nanti saya jelasin.
Saya ke rumah kamu.
Jangan ngehalangin pintu pagar rumah orang.
Yang barusan kamu bilang lancar.
Kang Mus kalau nanya suka bingung-bingung aja.
Mau saya buatin kopi?
Aisyah HP-nya di jam.
Sekarang banyak orang susah.
Cari kerjaan biar bisa punya uang susah.
Makanya banyak yang jadi jahat.
Kerjaannya jadi maling.
Emang perlu latihan.
Kamu tahu gimana Akang, orangnya kurang.
Latih Aisyah bela diri.
Latihannya di sini aja.
Kamu tanya sama Aisyah.
Dia siapnya kapan?
Mang Murad nyuruh saya ngelatih Aisyah.
Aisyah itu siapa?
Jaipongan.
Kamu bisa jaipongan?
Willy dari tadi HP-nya nggak bisa dihubungi.
Orang yang dikejar-kejar utang.
Mama nggak apa-apa tinggal di sini sendirian.
Ikut tinggal di sini.
Saya lagi jenuh tinggal di kota.
Buat bantu supaya uang Sylvia bisa kembali.
Sama ngejagain Willy dari kelompok Dharma.
Man.
Kita bisa bentrok lagi sama kelompok Darman.
Khawatir Kang Mus nggak setuju.